Menjelang bulan Ramadan ternyata menjadi berkah tersendiri.
Bagi para pengusaha kolang-kaling.
Salah satunya di Kampung Pelangi, Peninjauan, Kota Bandar Lampung.
Kampung yang menjadi produsen kolang-kaling terbesar di Lampung ini.
Sudah mulai banjir pesanan dari banyak pasar tradisional dan retail modern.
Baik di dalam kota hingga luar daerah.
Terdapat beberapa tahap dalam proses pembuatan kolang kaling.
Pertama, buah pohon aren dipisahkan terlebih dahulu dari batangnya.
Selanjutnya direbus untuk menghilangkan getah, lendir,
Serta membuatnya matang dan empuk.
Setelah melewati proses perebusan yang memakan waktu beberapa jam,
Selanjutnya, pengupasan dilakukan hingga buah kolang-kaling berwarna putih.
Agar kolang-kaling memiliki tekstur kenyal,
Maka harus dipipihkan atau digeprek menggunakan alat tradisional.
Yang lalu direndam selama 3 hari.
Hingga buah yang kaya manfaat baik untuk kesehatan ini.
Bisa dinikmati dengan berbagai olahan.
Berkah menjelang bulan Ramadan ternyata tidak hanya dirasakan.
Melainkan juga warga sekitar tempat usaha.
Khususnya kaum ibu rumah tangga yang diberdayakan sebagai pekerja.
Lantaran bisa mendapatkan tambahan uang untuk kebutuhan dapur.
Kerjaan ibu-ibu daripada nganggur, lumayan.
Ya kalau bulan Ramadan ya penjualannya meningkat.
Kalau pendapatan ya pokoknya 2 kali lipat dari hari-hari biasa.
Anja Supriyadi, salah satu pengusaha kolang-kaling.
Mengaku permintaan konsumen naik 30.
Dan diperkirakan akan bertambah di bulan Ramadan.
Anjas menjual kolang-kaling produksinya seharga Rp11.000 hingga Rp15.000 per kilogram.
Harga ini sedikit lebih mahal dibanding hari biasa.
Lantaran tingginya permintaan dan harga bahan baku buah pohon aren.
Yang didapat dari wilayah Lampung Barat juga ikut naik.
Permintaannya lebih naik 30%, Mas.
Soalnya kemarin kan baru 20%, ini sudah mau memasuki bulan puasa.
Ini banyak yang nyari dari luar daerah ke sini.
Buah kolang-kaling digunakan sebagai pelengkap hidangan saat berbuka puasa.
Dan kudapan lain yang menyegarkan.
Buah yang kaya akan kandungan karbohidrat.
Dan C ini selalu diburu masyarakat saat Ramadan.